Tolong jangan pernah kamu lakuin itu.
Dengar aku baik-baik.
Dengar aku baik-baik.
Kalau sampai kamu ikut membantu.
Dan satu lagi yang harus Papa tahu ya, Pak.
Kalau semua bukti tentang Elsa ini kita udah dapetin.
Dan kita bawa ke pengadilan.
Dan terbukti Elsa yang bersalah.
Yang akan dihukum bukan cuma Elsa loh, Pak.
Mama juga akan pasti terhukum.
Karena mama terbukti.
Sudah menutupi sebuah.
Dan menghalangi penyelidikan.
Kamu bukan pelakunya.
Kamu mau bersikeras seperti apa?
Kamu bukan pelakunya.
Andin, Al, aku tahu itu. Dan kami semua akan tetap mencari bukti.
Kamu bukan pelakunya dan pelakunya adalah.
Sampai itu terjadi.
Elsa pasti akan masuk ke tahanan.
Sekarang Papa minta sama kamu.
Pelakunya bukan kamu, kan?
Bukan kamu, tapi Elsa.
Please, jujur sama aku.
Aku sayang sama kamu.
Aku melakukan semua ini.
Aku melakukan semua ini untuk melindungi.
Elsa udah dua kali keguguran, Ma.
Aku gak mau Elsa keguguran untuk yang ketiga.
Sekarang ini biar aku yang menanggung.
Mama udah tahu.
ini pada kadarnya
Aku yang membunuh Roy.
Kita harus bilang sama polisi.
Kalau pelakunya adalah.
Tolong jangan pernah kamu lakuin itu.
Dengar aku baik-baik.
Dengar aku baik-baik.
Kalau sampai kamu ikut membantu.
Untuk memenjarakan Elsa.
Aku akan bunuh diri.
Tadi mama langsung bawa masuk Reina ke kamar.
Soalnya nggak etis banget.
Karena ada Rena di tengah pertengkaran aku sama Mas Nino.
Apalagi tadi Rena sempat dengar lagi.
Udah tidur lelap nih.
Mending kita bicara di ruang makan ya.
Ajak papa kamu juga aja.
Yaudah, aku panggil papa dulu ya.
Jangan ngomong begitu, gak boleh.
Gak boleh ngomong begitu.
Kamu ingat gak sih?
Pada saat itu.
Hidupnya Elsa itu hancur, Ma.
Nino, laki-laki yang dia sangat cintai, menikahi Andin, kakak.
Menghamili dia, tapi dia nggak mau.
Saat itu Elsa kalut, Elsa itu bukan penjahat.
Kamu perhatiin juga.
Kamu lihat Andin.
Andi 4 tahun di penjara.
Karena kesalahan yang bukan dia lakukan.
Elsa udah salah.
Dia udah salah, Ma.
Apa pun yang terjadi.
Elsa harus menerima hukumannya.
Ini berat buat papa.
Aku tahu juga berat buat kamu.
Tapi Elsa harus bertanggung jawab, Ma.
Kamu harus sadarin itu.
Denger dong, Ma.
Kata-kata yang barusan aku omongin itu.
Kalau kamu gak mau kehilangan aku.
Jangan penjarakan Elsa.
Aku mohon sekali sama kamu, Papa.
Biarkan aku yang menjalani ini semua.
Ma, gak gini caranya.
Bu, saya udah selesai.